Meski mengklaim koalisinya solid, Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno tak menutup kemungkinan.
Anggota Partai Koalisi Indonesia Bersatu dapat berubah sesuai dengan dinamika politik yang terjadi.
Hal tersebut lazim dilakukan oleh seluruh partai politik di Indonesia.
Terlebih dari pemilu ke pemilu setiap partai politik cenderung mendeklarasikan calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang akan diusung jelang masa akhir penutupan pendaftaran di KPU.
Kalaupun nanti akan ada perubahan seperti yang saya sampaikan.
Tentu itu adalah sebuah perubahan yang merupakan bagian dari dinamika politik yang berkembang.
Kan politik kita tidak statis ya, berkembang terus.
Jadi kalau sampai pun ada perubahan, ada yang nambah bergabung ke KIB.
Tentu ya itu merupakan sebuah perkembangan di politik Indonesia yang saat ini memang masih sangat cair.
Dan kami tidak akan heran kalau konstelasi hari ini.
Dengan konstelasi mungkin tiga.
6 bulan yang akan datang itu akan berubah.
Dan saya rasa itu sah-sah saja.
Karena pada akhirnya masing-masing partai kan memiliki tujuan.
Satu, pemenangan pemilu dan kedua pemenangan pilpres.
Nah, bagaimana mereka kemudian beradaptasi untuk mencapai target tersebut?
Yaitu merupakan bagian yang kemudian akan merubah konstelasi politik ke depannya.